Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Reva, lo ada di sini?
Makan-makan sama teman-teman.
Eh, masih mau dengerin ide gue gak?
Kamu tuh gimana sih?
Saya kan udah bilang kamu gak boleh ngelukain Boy.
Nah, sekarang Boy biru-biru.
Kalau dia ngelawan.
Masa saya diam aja sih?
Nanti dia tidak takut.
Harusnya digebukin, baru dia kapok.
Iya, pokoknya kamu memang harus jagain Reva.
Supaya Reva gak deket-deket sama Boy.
Tapi kamu gak boleh nyentuh dia.
Jangan sampai dia luka-luka.
Ngerti gak sih?
Boy biru-biru gara-gara dipukulin.
Ya bagus dong.
Kalau memang boynya ngeyel.
Harus dikasih peringatan.
Supaya dia tidak berani lagi mendekati Reva.
Cuman yang Mas jadi bingung.
Kenapa kamu jadi begitu khawatir sama Boy?
Ya bukan gitu, Mas.
Sebenarnya benar nggak masalah.
Tapi sekarang yang jadi masalahnya.
Udah biru-biru dia punya bukti.
Nanti dia tunjukin ke polisi ini.
Buktinya dia biru-biru abis dipukulin sama Bagas.
Nah, atas tuntutan penganiayaan.
Nah, usut mengusut kita juga yang kena, Mas.
Udah Bagas, nanti kita juga yang kena.
Aku tuh masih ada kerjaan juga sama Tante Marisa.
Aku tuh gak enak banget, Mas.
Mas ngerti kan posisinya aku?
Kalau untuk urusan hukum Mas sudah perhitungkan.
Tapi kalau misalnya masalah Marisa.
Kamu gak perlu lagi kerja sama Marisa.
Berapapun kamu mau.
Ini bukan masalah uang.
Tapi ini masalah kerjaan aku.
Aku seneng sama di dunia entertain.
Ngerti kan, Mas?
Kan rezeki bukan hanya dari satu orang.
Dan Mas yakin.
Masih banyak orang yang akan memerlukan kamu sebagai iklan.
Atau artis atau profesi apa pun yang kamu cita-citakan.
Jadi gimana, Pak?
Apa perlu saya tindakin si Boy selama dia masih mendekati Non Reva?
Soalnya aja tadi saya dikerjain, Pak.
Saya kira dia si Boy membawa pergi Non Reva.
Temennya sengaja memakai jaket Non Reva.
Akibatnya, saya kehilangan jejak, Pak.
Tindakannya, biar dia kapok.
Siap, Pak.
Saya bertanggung jawab semuanya.
Ya udah, angkat aja.
Reva, kenapa kamu ngerjain Bagas?
Habisnya Reva tuh bete tau gak?
Gerak Reva kan jadi gak bebas.
Lagian juga Reva tuh mau ke rumah Meli, Pi.
Meli tuh mau pindahan.
Papi tidak mau tahu.
Ke mana pun kamu pergi.
Kamu harus dikawal sama Bagas.
Kalau tidak, Papi akan kirim kamu ke sekolah asrama.
Sekarang kamu kasih tahu posisi kamu di mana.
Pengen ngumpul bareng teman-teman.
Boy ada di sana.
Kan Boy temen sekolah aku juga.
Ya udah, kamu tetap di sana.
Biar nanti Bagas jemput kamu.
Karena Papi tidak ingin kamu pulang diantar sama si Boy.
Bokap gue bilang gue suruh tunggu di sini.
Ntar Bagas jemput.
Ya udah lah, Re.
Kalau emang bokap lo nyuruh lo buat dijemput sama bodyguard.
Ntar takut-takutnya kalau lo ngelawan lagi.
Lo diancam masuk asrama lagi kan?
Gak lucu kalau bener-bener jadi dipindahin.
Yaudah deh.
Supir nanti tahu.
Saya laksanakan, Pak.
Itu ada Boy sama Reva.
bener tuh jel
makasih banget ya lo udah nolongin gue
Hai semua. Oh ya Boy, makasih.
kok lo nggak bantu sih
justru karena lo bantu dong
Gue gak nolong.
kalau lo udah nolongin
Jadi gue bisa selesai sama Alex.
Kalau lo gak bantu, bisa aja Alex ngelakuin kekerasan kan ke gue.
Iya, tadi gue habis makan-makan sama teman-teman.
Eh, masih mau dengerin ide gue gak?
Boleh, boleh. Yaudah Lex, kita mau ngobrol dulu.
Duluan ya. Bye.

Kayaknya Alex suka nih sama Reva.
Ada yang baper sama Reva nih.
Itu bukan urusan lo.
Iya, bukan urusan gue, bukan urusan gue.
Terus lo ngapain masih di sini?
Masih mau minta ganti rugi juga sama gue?
Yaudah lo minta duit berapa sih gue kasih deh.
Capek gue ngeliat muka lo.
Tapi nyucinya sebulan.
Nyuci.
Ini motor dia sebulan.
Diemin aja, paling dia cuman.
Udah paling ini cuma bercanda. Lo kenapa senyum-senyum? Demen?
lo ngapain senyum deman
kita kabur aja yuk
Aku
Kita kabur aja yuk.
Mukanya gak enak banget tuh.
Do.
Takut.
Kita bertiga, men.
Bekas melawan Boy pasti untuk sembuh.

Gua lagi. Diam di bawah lo. Diam di bawah.
Lu macam sama gua. Gua habisin.
Itu semua.